Artinya dia tidak bisa beroperasi lagi di Indonesia.
Iya, sehat bukan yang utama, tapi tanpa sehat yang utama tidak bisa diraih.
Jadi membuka tambak yang terlalu dekat ke laut, ke pantai gitu.
Saya rasa Pak Budi juga selaku pejabat negara memahami bahwa praktik rangkap jabatan itu
Mengatakan bahwa mereka tidak membuka cabang.